Pertandingan tinju di Arena PON 20 Papua di Gor Cendrawasih Jayapura diwarnai kericuhan.
Seorang atlet dipukul oleh relawan PON serta penonton.
Akibatnya pertandingan terpaksa dihentikan.
Inilah video saat terjadi aksi pemukulan terhadap atlet tinju DKI Jakarta.
Jill Mandagi, 25 tahun, yang terjadi pada Jumat sore.
Korban yang sempat dipukul oleh relawan PON serta para penonton.
Mengakibatkan suasana di dalam venue gedung olahraga Cendrawasih berubah menjadi rusuh.
Akibatnya pertandingan tinju PON Papua langsung dihentikan.
Untuk antisipasi, pihak kepolisian pada Jumat malam langsung memanggil pihak panitia pelaksana atas nama relawan dan penonton.
Untuk melakukan perdamaian antara kedua pihak.
Dengan menandatangani surat pernyataan antar kedua belah pihak dan berdamai.
Keduanya langsung membacakan surat pernyataan untuk tidak melakukan aksi serupa dan tetap menyukseskan PON Papua ke-20.
Dan kami menyesal atas peristiwa tersebut.
Kami telah sepakat berdamai dengan kontingen dari Jakarta.
Dan saling memanfaatkan.
Memaafkan. Selanjutnya kami meminta kepada semua pihak untuk tidak terprovokasi.
Kami telah sepakat dan saling memaafkan dan kami mendukung keberlanjutan pertandingan tinju.
Dan pertandingan lainnya di beberapa venue baik di kota Jayapura maupun di tiga kota lainnya.
Aksi pemukulan terjadi pada pertandingan tinju kelas 56 kg antara Jil Mandagi dari Provinsi DKI Jakarta melawan Lucky Mira dari Provinsi NTT.
Juri memutuskan pertarungan dimenangkan Lucky.
Tak terima dengan keputusan itu, Jilman Dagi yang melakukan protes keras sehingga terjadi kesalahpahaman yang berbuntut kericuhan.
Well, Jayapura, Papua.